Berikutnya, grup band legendaris God Bless.
Genap berusia 48 tahun.
Lagu-lagu seperti Semut Hitam, Rumah Kita, Panggung Sandiwara, dan Kehidupan.
Adalah sebagian lagu-lagu God Bless yang paling kita kenal.
Nah, band rock lawas asal Jakarta yang digawangi oleh Ahmad Albar.
Dan Ian Antono ini akan mengadakan konser virtual.
Untuk merayakan ulang tahun mereka.
Informasi berikut juga akan menutup perjumpaan kita.
Di CNN Indonesia News Hour pada siang hari ini.
Saya Heranof Al Bashir, tetap patuhi protokol kesehatan.
Selamat siang dan sampai jumpa.
God Bless adalah grup musik asal Jakarta yang didirikan pada
Mereka digawangi oleh Ahmad Albar, Doni Fatah, Ian Antono,
Abadi Susman, dan Fajar Satritama.
God Bless pernah menjadi band pembuka Deep Purple.
Pada konser di Jakarta 1975 silam.
Lagu-lagu seperti Semut Hitam, Rumah Kita, Panggung Sandiwara, dan Kehidupan.
Adalah sebagian lagu-lagu God Bless yang paling dikenal.
Adapun konser virtual merayakan 48 tahun usia God Bless.
Rencananya akan digelar pada 31 Agustus 2022.
Mulai pukul 7 hingga 9 malam waktu Indonesia Barat.
Ahmad Albar sang vokalis bersyukur.
God Bless masih bisa berkarya di usia 48 tahun ini.
Yang berjuang melawan COVID-19.
Kesempatan lagi untuk bermusik, bisa tampil lagi walaupun secara virtual.
Tapi ini banyak sekali hikmahnya karena kita juga turut membantu.
Donasi-donasi itu akan diserahkan kepada tenaga kesehatan.
Dan juga mungkin banyak musisi yang
Memerlukan bantuan lagi.
Sementara itu, penyelenggara dari Rockin Lilo berharap konser ini.
Bisa menggerakkan industri musik di Indonesia yang mati suri saat pandemi.
Pemerintah biarlah menyehatkan penduduk dulu.
Nah, saya juga datang dengan konsep.
Pak, kalau ini jalan, musisi juga, industri jalan, musisi jalan.
Saya Lilo masih sehat Pak, masa saya main di YouTube donasi melulu.
Kan nggak bagus, kita mestinya udah mendonasi orang.
Beberapa musikus akan ikut mengisi konser.
Para musikus dari generasi yang lebih muda ini mengaku senang bisa ambil bagian.
Aku kaget banget jujur karena nama aku bisa menjadi salah satu list untuk mengisi acara.
Tahun God Bless berkarya ya, aku ngerasa sangat honored.
Terima kasih sekali sudah mempercayai aku dan band aku untuk bermain salah satu lagu God Bless.
Yang akan kita medley dan aransemen ulang.
Untuk konser perayaan 48 tahun God Bless,
Rocking Lelo selaku promotor membandrol tiket seharga Rp75.000.
Untuk masyarakat yang ingin menyaksikan sajian spesial berdurasi 2 jam melalui video streaming.
Jimmy Chandra, Edwin Arman, Jakarta.